Raja, ada surat dari Mona kayaknya.
Maafin aku, Mama, tapi aku terpaksa pergi dari sini.
Karena aku mau menenangkan diri aku.
Aku jadi saudara kamu.
Gak mungkin aku mau jadi saudara kamu.
Udah, pokoknya intinya kamu tetap harus nikah sama aku.
Kamu harus ngertiin kondisi aku kayak gimana.
Karena aku ini masih istri sahnya Raja.
Aku gak peduli, kamu tetap kamu harus nikah sama aku.
Diego, kamu apa-apaan sih? Kamu udah gila ya?
enggak aku gak akan lepasin kamu
Sampai kamu bilang kamu janji dulu sama aku.
Mona, buka pintunya, Mona.
Mona, kamu gak mau kasar kan? Hei.
Mona, buka pintunya, Mona.
Aku gak bisa tinggal di rumah ini terus.
Diego semakin gila dan nekat.
Mau dengerin aku.
Kamu gak mau kasar sama kamu kan?
Dari orang-orang yang ingin melukai hamba.
Karena Clara harus belajar melupakan aku.
Enggak, Raja.
Raja, Raja, kamu jangan pergi, Raja.
Udah, udah, udah.
Pa, aku gak bisa, Pa.
Hidup tanpa Raja, Pa.
Aku harus kejar Raja, Ma.
Papa tahu, Papa tahu.
Tapi nggak harus kamu ngejar-ngejar Raja kayak gitu.
Kamu harus belajar untuk bisa ngontrol emosi kamu.
Tante sudah nunggu kamu dari tadi.
Ya, terima kasih ya, Tan.
Udah nolongin aku.
Kamu gak usah khawatir ya.
Nanti biar tante yang bicara sama Tante Andis.
Supaya kamu bisa tinggal di sini untuk sementara.
Saya minta tolong untuk izinkan Raja tinggal di sini untuk sementara.
Kondisinya sekarang nggak memungkinkan, Bu.
Untuk Raja tinggal bersama Clara di rumah.
Minta izin ke Bu Andis.
Untuk mengizinkan Raja tinggal di sini untuk sementara waktu.
kita gak bakal terima lo tinggal di sini
Mendingan sekarang lo pergi, lo angkat kaki lo dari rumah.
Diego, biar Tante Andis yang memutuskan ya.
Ini kan rumah Tante Andis, bukan rumah kamu.
Tante Andis, jangan biarin dia tinggal di rumah ini.
Saya harap Bu Andis bisa bantu Raja.
Oke Raja, saya setuju kamu boleh tinggal di rumah ini untuk sementara waktu.
Terima kasih, Tante.
Tante, Om perlu bicara sama Tante.
Tante apa-apaan sih bawa Raja tinggal di rumah ini?
Justru ini adalah saat yang tepat buat kita.
Untuk melanjutkan rencana kita selanjutnya.
Tante punya rencana kok.
Gak mungkin dia nggak keluar kamar, Tante.
Dan gak ngenalin suara aku, itu gak mungkin.
Raja, ada surat dari Nino kayaknya.
Tapi aku terpaksa pergi dari sini.
Karena aku mau menenangkan diri aku.
Pak, cepetan dong, Pak.
Ya ampun, Pak, ada apaan sih?
Nggak tahu tuh, Mbak. Kita diadang sama mobil di depan.
Siapa yang suruh kamu? Gak pakai izin, seenaknya pergi dari rumah saya.
Kamu sadar gak sih?
Kamu tuh hutang budi sama saya.
Dan hutang itu harus diselesaikan.
Iya tante, saya tahu banget saya itu hutang budi banget sama tante.
Tapi saya nggak bisa lanjutin ini semua.
Saya bakal ganti dengan nyawa.
Bagus kalau kamu sadar.
Berarti kamu nggak bisa menolak permintaan saya.
Kamu celakakan Raja dan Clara.
Kamu bebas kalau mau pergi.
Saya nggak bisa nyakitin Raja.
Hei, kamu tadi udah bilang kan?
Kamu utang nyawa sama Tante Andis itu.
Berarti kamu harus bayar.
Kalau misalkan mau nyawa aku, yaudah ambil aja.
Tapi aku gak bisa nyakitin Raja dan Clara.
Oke, kalau kamu nggak mau nggak apa-apa.
Ya, itu pilihan kamu.
Tapi kamu harus dengerin aku baik-baik.
Jadi gini, kamu dengerin aku baik-baik ya.
Kamu harus lakuin semua perintahnya Tante Andis.
Anak aku masih hidup.
Kalau bayinya masih hidup.